Tergerak oleh rasa peduli terhadap warga yang terdampak banjir di sekitar lingkungan sekolahnya.
Siswa kelas 12 Sekolah Menengah Atas Negeri 1 Baleendah, Kabupaten Bandung menciptakan alat pendeteksi banjir.
Alat yang terbuat dari bahan daur ulang ini diyakini dapat membantu warga sekitaran Sungai Citarum mengantisipasi datangnya banjir.
Siswa Sekolah Menengah Atas Negeri 1 Baleendah, Kabupaten Bandung berhasil menciptakan alat pendeteksi banjir.
Yang terbuat dari bahan sederhana.
Alat ciptaan Olivier Enrico ini banyak mencuri perhatian orang, termasuk guru-guru di sekolahnya.
Olivier terinspirasi menciptakan alat ini karena prihatin terhadap warga yang tinggal di sekitar sekolahnya.
Yang sering terkena dampak banjir luapan Sungai Citarum.
Banjir tersebut sering kali merendam ribuan rumah di Kecamatan Baleendah, Dayeuhkolot, dan Bojongsoang.
Alat ciptaan Olivier bersama lima temannya dalam ekstrakurikuler karya ilmiah remaja ini.
Pengerjaannya pun cukup singkat, yaitu kurang dari sepekan.
Bahannya pun terjangkau, yaitu tidak lebih dari Rp100.000. Nah, jadi rekan saya yang bernama Bagja Mulyana itu tinggal di daerah yang rawan banjir, yaitu Bojongsoang. Nah, karena
Ia geram melihat banyak penduduk yang acuh tak acuh dengan banjir dan banyak yang menimbulkan korban jiwa dan korban kekayaan kayak gitu. Maka dia dan rekan-rekan saya juga beserta.
Saya membuat alat peringatan banjir ini agar para warga di sekitar daerah-daerah yang banjir.
Bisa mempersiapkan diri dan barang-barang yang berharga untuk mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Salah satu guru yang juga pembimbing ekstrakurikuler karya ilmiah remaja, Yulianti.
Sangat bangga dan mengapresiasi ciptaan anak didiknya tersebut.
Saya sebagai guru dan pembina ekskulnya tentu bangga ya, anak-anak saya bisa punya ide yang.
Menurut saya luar biasa gitu.
Yang selama ini mungkin bencana banjir di wilayah kami dianggap hal yang ada biasa itu mah gitu ya.
Tapi anak-anaknya berpikir ini tidak boleh dibiarkan gitu, seenggaknya ada peringatan dini.
Karena selama ini ketika banjir datang kan biasanya malam hari gitu banjir.
Orang lagi tidur tiba-tiba air datang gitu.
Dengan adanya alat ini mudah-mudahan bisa membantu dan kerugian yang lebih banyak mungkin hartanya.
Atau bahkan mungkin nyawanya gitu ya bisa.
Selamatkan gitu.
Alat tersebut diakui Olivier belum pernah diuji cobakan di sungai.
Namun ia pastikan detektor tersebut bisa dioperasikan dengan baik dengan dimodifikasi di beberapa bagiannya.
Sesuai dengan kebutuhan.
Alat tersebut juga bisa ditanam di sekitar rumah dan digantung di sungai.
Namun untuk disimpan di sungai diperlukan penahan atau pipa yang lebih kuat.
Guna menahan alat agar tidak terbawa arus di sungai.
Chandra Febriana, Bandung.